Berdiri gara-gara stres sama lo.
Mendingan kita ke sana aja.
Bocah kenapa ini?
Kok kamu malah nolongin sepedanya sih?
Gak apa-apa. Kamu gak apa-apa kan? Gak apa-apa kan, Dek?
Ada yang sakit deh.
Barusan itu apa, Om?
Barusan itu tadi apa sih? Om.
Om cerita ya.
Tapi sampean janji ya.
Jangan cerita sama orang-orang kalau Om yang cerita ya.
Sebenarnya sekolahan ini berhantu.
Semenjak ada murid yang meninggal, mati penasaran.
Kamu tahu nggak?
Sampai sekarang bekas kursinya sampai sekarang dikosongkan.

Ceritain yang lengkap dong, Om.
Janji kita nggak bakal nyebut-nyebut nama kok.
Yang rapi dong.
Makasih ya udah temenin kita piket.
Apa bedanya sih bangku ini sama bangku yang lainnya?
Oh, biasa aja.
Kenapa sih bangku ini harus dikosongin ya?
Jangan, kata Bu Janet, bangku ini nggak boleh didudukin.
Iya, kalian jangan melanggar deh.
Kalian. Jangan bangku itu ada yang jaga.
Ih, serem tahu.
Jangan, jangan, jangan.
Juga nggak ada, mana? Eh, jangan.
Udah bilangin jangan.
Kok penghuni bangku kosong ini marah?
Kita sih nggak mau tanggung jawab.
Diteror setiap hari.
Kita berdua nggak penakut.
Gak kayak kalian.
Jadi gitu alasannya kenapa orang-orang nggak mau duduk.
Sampai sekarang tidak ada yang berani yang menempati kursi itu.
Bagi kita kan.
Di kelasnya Rafa.
Rafa, alhamdulillah kamu selamat.
Tadinya aku pengen ke kelas kamu.
Iya, kita.
tidak ada yang tahu
San.
Tapi untung aja kita ditolongin Obe yang ada di sini.
Sama Kak, kita sama temen-temen juga lihat pocong, Kak.
Tapi kami nggak percaya.
Yaudah kalau gitu besok kita kasih tahu Bu Janet.
Kita laporin kejadian ini.
Biar teman-teman yang lain gak diganggu.
Eh, Rafa kan sama Adam.
Sama aja penakut.
Eh, bangku kosong aja ditakutin.

eh buah apa
Bang Dak.
tidak ada pa
Ini mau dong kalau makan lontong.
Oh, minta tolong ente kenapa nggak ngomong dari tadi?
Tadi suara gue udah gede banget.
Suaranya tuh dari sana.
Bang, tepatnya ya.
Suaranya di sono, Bang.
Gue juga barusan tuh ngomong kayak gitu tuh barusan.
Bang Dak emang bener.
Ente kelihatan kurusan.
Lama-lama tuh gue bisa mati berdiri gara-gara stres sama lo.
Mendingan kita ke sana aja.
Bocah kenapa ini?
Apa-apa? Kok kamu malah nolongin sepedanya sih? Gimana sih?
Dek, kenapa?
Ada yang sakit deh.
Ntar Bang Dik tolongin nih.
jangan teringin pulang ya
Ente berdua nggak usah halu ya.
Di sini nggak ada yang jualan pancong.
Kocok bilang dong dari tadi.
Ya, si bos jelek banget mukanya begitu.
Aneh kan udah ngomongnya kenceng-kenceng.
Ente kenapa kagak dengar?
Ente budek ya?
Orang udah denger kok.
Pengen nolongin nih bocah.
Udah ya, diem aja.
Lu tuh tambah tulalit banget sih, Dik.
Aduh, masa sih lu nggak peka?
Itu tuh bukan manusia.
Lo kabur, ye.
Gue nengok kemari nggak mungkin nggak kabur gue.
Pasti kabur nih urusan ini.
Pasti kabur gue.
Dek, namanya siapa?
Tuh kan dia.
Ngomong juga dia.
Aduh, copong.
Gue nggak bisa naik.
Udah amat dah gue, mau liat mana kek, boleh aja, orang takut. Putih-putih melati, merah-merah delima. Gua ada.
Dua sih lo. Tadi di sono ada, di sini ada. Banyak banget sih. Duh, gak mungkin gua ke belakang.
Sembarangan ngagetin saya, mau ngapain di angkot?
RT. Dik, dik, mana ada pocong tengah hari bolong begini?
Bilang aja kamu mau naik angkot saya, mau menyelinap biar gratis. Ngaku. Coba itu.
Medit banget ah. Udah sana patroli lagi. Pak RT. Bilang aja kamu gratis kan? Gratisan naik. Enggak. Udah gasiran nih. Ah. Enggak.
Udah sana patroli. Sip, sip.
Sampai nggak masuk sekolah, stres. Masa? Ya sih, saya juga denger. Katanya sih jatuh dari sepeda.
Dengar-dengar pocong bangku kosong penunggu SMA Cahaya.